Seorang pengendara sepeda motor terekam kamera pengguna jalan lainnya.
Saat mengacungkan jari tengah kepada petugas kepolisian.
Usai ditegur karena tak mengenakan helm.
Saat melintas di kolong flyover Pasar Rebo, Ciracas, Jakarta Timur, Senin siang.
Saat ditegur, pengendara motor ini sempat menolak.
Sebelum akhirnya mengenakan helm.
Dan diakhiri dengan mengacungkan jari tengahnya kepada petugas.
Aksi tidak terpuji ini pun viral di media sosial.
Dan mendapat kecaman dari sejumlah netizen.
Atas kejadian ini, pihak kepolisian akan melaporkan kejadian ini ke Ditlantas Polda Metro Jaya.
Memang betul, itu memang anggota kita sedang melaksanakan pengaturan terkait kegiatan tadi.
Kebetulan ada ibu-ibu tadi sendirian naik motor dari arah timur.
Mengarah ke Lenteng Agung.
Pas tepatnya persis di TL Pasar Rebo.
Tengah-tengah, namanya kita petugas melihat masyarakat menggunakan helm.
Diberikan edukasi, deketin, Bu.
Aksi nekat wanita yang menaiki kap mobil di Jalan Cokroaminoto,
Kisaran Asahan, Sumatera Utara ini terjadi pada Minggu malam.
Tindakan ini tentu saja mengundang perhatian warga sekitar.
Dan menimbulkan kemacetan di sepanjang jalan.
Usut punya usut, pengendara mobil diduga merupakan suami pelaku.
Aksinya juga diduga dipicu oleh kecemburuan.
Lantaran ada wanita lain di dalam mobil tersebut.
Saya melihat kejadian sekitar jam 7.30.

Dan mobil itu berhenti, diketok-ketok.
Kacanya nggak mau keluar, dipukul-pukul pakai helm.
Nggak mau keluar juga. Lalu abang itu keluar dan orang itu gaduh.
Meski sempat menimbulkan kehebohan bagi warga sekitar.
Hingga saat ini tak ada yang mengetahui identitas dari wanita yang nekat naik ke atap kap mesin itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.